Pemerintah mengeluarkan sejumlah bujuk rayu bagi masyarakat di masa arus balik Lebaran untuk menghindari kemacetan.
Kebijakan WFH dikeluarkan dan memperpanjang libur anak sekolah.
Sejumlah titik masih terjadi kemacetan panjang pada arus balik tahun ini.
Dan sejumlah pakar transportasi melihat pemerintah terlalu fokus mengurai kepadatan di jalan tol saja dan agak mengenyampingkan jalur-jalur arteri.
Bagaimana media melihat kebijakan dan momen arus balik Lebaran di tahun ini, kita akan diskusikan dalam perspektif editorial.
Seperti biasa di hari Minggu malam hari ini saya bersama dengan Mbak Dewi Savitri, Standard and Practices CNN Indonesia.
Mbak Dewi Savitri, selamat malam.
Selamat malam Reinhard, apa kabar? Kabar.
Baik, Mbak.
Ada Mas Irfan Junaidi, pemimpin redaksi dari Republika. Selamat malam Mas Irfan, apa kabar?
Selamat malam Mas Rehat, kabar baik. Ya.
Pekan ini tentu arus balik.
Masih menjadi sorotan utama dari pemberitaan media ya, Mas Irfan dan juga Mbak Dewi Savitri.
Ada yang menarik ketika kita melihat pemerintah berupaya agar arus balik ini tentu lancar dan tidak terjadi penumpukan masyarakat di tanggal di hari Jumat sampai dengan hari Minggu ini.
Meskipun di beberapa titik juga dalam pantauan kami tetap terjadi kemacetan.
Ada sejumlah aturan-aturan, bukan aturan, tapi sejumlah kebijakan tambahan.
Kira-kira begitu. Saya mau ke Mbak Dewi Savitri dulu.
Kebijakan tambahan di luar yang teknis.
Soal aturan lalu lintas, tapi menambah WFH, memperpanjang cuti bersama, dan soal juga libur sekolah yang ditambah lagi.
Apa yang kita lihat Mbak Dewi Savitri dari kebijakan yang dikeluarkan pemerintah dalam mengatur arus balik Lebaran pada tahun ini?
Saya kira yang dilakukan pemerintah ini mungkin bisa dikasih judul demi gitu ya.
Demi arus mudik dan arus balik supaya lancar, tidak terjadi kisruh, tidak terjadi penumpukan berlebihan, dan demi agar situasinya kondusif.
Maka banyak sekali strategi yang ditempuh, termasuk beberapa yang kemudian kalau istilahnya Reinhardt tadi ditambahkan gitu ya.
Jadi seolah-olah kita mendengarnya baru-baru saja.
Memang untuk situasi yang terus berkembang dan dinamikanya sangat cair gitu, seperti situasi di jalan raya.
Itu kita bisa memahami bahwa.
Diperlukan assessment terhadap situasi lapangan dan kemudian cepat diambil keputusan gitu ya.
Tetapi saya kira setelah keputusan-keputusan ini diambil, berikutnya yang paling penting adalah melakukan.
Asesmen yang sama dan melakukan evaluasi.
Apakah tepat ya diambil keputusan-keputusan semacam itu? Ambil contoh misalnya.
Perpanjangan masa libur untuk anak misalnya. Kalau yang kita dengar adalah pertimbangannya supaya orang tua
Bisa kembali lebih dulu, kemudian anak-anak.
Belakangan gitu ya, tidak terlalu.
Terpaku pada jadwal harus segera masuk sekolah pada Senin ini atau pada tanggal 9 misalnya, banyak yang.
Dijadwalkan masuk tanggal 9. Pada kenyataannya kan anak harus kembali dengan orang tua, ya kan? Sebagian besar setidak-tidaknya anak tidak bisa ditinggal. Jadi
Apakah orang tua kembali pada lebih awal anak.
Belakangan itu kemudian menjadi tidak terlalu signifikan. Yang lain adalah.
Kebijakan lain yang tadi disebutkan Reinhard adalah.
Anjuran untuk work from home ya. Jadi meneruskan.
Situasi COVID kemarin gitu ya. Tentu saja ini.
Keputusan yang bisa dilihat dari satu sisi sangat sangat bijaksana karena memberi ruang yang lebih luas pada.
Para peserta arus mudik untuk balik dengan waktu yang menjadi tidak tergesa-gesa. Tetapi kan keputusan untuk mudik dan balik.
Itu keputusan yang tidak diambil pada saat ini. Umumnya kalau pekerja sektor swasta terutama.
Mereka sudah harus mengajukan cuti duluan kan ya, dan itu sudah di-approve oleh atasan, sistem HRD dan seterusnya. Jadi
Akan sulit membayangkan.
Mudik dimundurkan karena ada keputusan ini gitu. Kecuali kalau mungkin.
Kantornya, tempat dia bekerja itu sangat responsif terhadap kebijakan-kebijakan semacam ini. Jadi dari dua kebijakan.
Memang situasinya perlu cepat, tetapi pada titik tingkat pelaksanaannya mungkin itu tidak akan terlalu banyak.
Memberi ruang juga pada
Pemudik untuk balik dalam kondisi yang tidak tergesa-gesa, tidak macet parah gitu. Sebagai sebuah upaya.
Ya oke, tetapi.
Targetnya mungkin tidak akan tercapai.
Sebagaimana yang diharapkan.
Oke, jadi ini demi ya Mbak Dewi Savitri.
Demi arus balik ada banyak kebijakan-kebijakan yang lain yang akhirnya juga perlu ditambahkan dalam tanda kutip.
Mas Irfan melihat hal yang sama bahwa pemerintah berupaya keras agar tidak terjadi kepadatan di arus balik ini.
Mungkin juga mencium ada kekhawatiran terjadi kemacetan yang parah jika tidak ada kebijakan tambahan ini?
Ya, Mas Reinhardt, jadi saya nyambung dari Mbak Desaf tadi.
Mudik kali ini punya nilai yang sangat strategis.
Apalagi kalau kita rangkai dengan peristiwa yang terjadi sebelum-sebelumnya.
Sebelumnya kita lihat ada peristiwa soal kasus minyak goreng misalkan.
Kemudian soal harga BBM naik.
Nah, kalau kemudian berturut-turut opini yang berkembang adalah isu-isu berita yang tonnya negatif seperti ini.
Maka ya akan menjadi pertaruhan yang cukup berat buat pemerintah.
Sehingga mudik diupayakan at all cost supaya berjalan lancar.
Kalau kita lihat dari awal kan sebenarnya sempat mau ada pembatasan mudik.
Misalkan pemudik harus dipersyaratkan.
Vaksin booster lah gitu ya, tes PCR dan seterusnya.
Tapi karena ini adalah pertaruhan yang besar, ini punya fungsi yang sangat strategis.
Akhirnya kan semua pembatasan tadi dihilangkan.
Bahkan dilarang ada penyekatan, dilarang ada perintah untuk putar balik dan seterusnya.
Supaya dari sisi opini juga membuat mudik ini.
Berjalan lebih baik gitu ya.
Masyarakat tidak kemudian menyoroti dengan isu yang macam-macam soal mudik.
Jadi udah dimudahkan lah mudik.
Kemudian yang kedua, memang pemerintah melaksanakan istilahnya mengerahkan semua resource yang dipunyai.
Untuk supaya mudik ini berjalan dengan baik, dengan lancar.
Karena selain ada dimensi yang tadi, dimensi soal image, dimensi soal pertaruhan nama.
Ada juga dimensi ekonomi yang sedang diperjuangkan dalam mudik ini.
Mengingat situasi pandemi kan membuat tekanan ekonomi yang luar biasa besar.
Sehingga mudik ini dijadikan sarana untuk mendongkrak konsumsi.
Tidak heran kalau kemudian sebelum mudik pemerintah memberikan THR untuk PNS gitu ya.
Kemudian secara ketat mengawasi swasta-swasta atau korporat untuk memberikan THR dengan baik.
Diharapkan dengan demikian akan mendongkrak daya beli masyarakat.
sehingga seharusnya mudik ini akan menjadi sarana untuk mendongkrak konsumsi
Ekonominya pun akan menjadi lebih bagus.
Nah, dengan paling nggak dua dimensi tadi, pemerintah worth it lah untuk mengerahkan semua resource-nya.
Supaya mudik kali ini berjalan lancar, tidak ada gangguan, tidak ada peristiwa besar.
Dan secara ekonomi memberi dampak yang besar juga untuk peningkatan ekonomi nasional.
Begitu, Mas Reinhardt kira-kira.
Mas Irfan, tapi dari catatan Anda apakah dua dimensi tadi itu cukup berhasil?
Didapatkan oleh pemerintah secara citra mungkin bisa baik begitu ya.
Ada pertaruhan soal nama, pertaruhan kebijakan presiden misalnya.
Juga secara dimensi ekonomi ini juga berimpak yang cukup besar.
Apakah Anda melihat bahwa segala hal yang diupayakan pada momen mudik ini
Termasuk arus balik cukup berhasil memberikan dampak yang positif bagi pemerintah?
Kalau yang dimensi pertama kita bisa langsung lihat hasilnya.
Kita lihat pemberitaan-pemberitaan.
Percakapan-percakapan di sosial media.
Itu mostly kita rasakan soal mudik ini tonnya lebih positif dibanding yang peristiwa waktu itu.
Ada Brexit, ada kemacetan yang panjang itu ya.
Atau yang apa namanya sempat terjadi kecelakaan di Danau Toba itu beberapa tahun yang lalu.
Nah, kali ini kan relatif tidak ada insiden yang merusak jalannya mudik.
Sehingga saya merasakan lah paling enggak secara opini cukup berhasil.
Nah, sementara kalau untuk dimensi ekonomi barangkali kita harus melihat nanti beberapa indikator-indikator ekonomi yang
Yang bisa dikeluarkan mungkin oleh Badan Statistik ya.
Tapi paling enggak kalau kita lihat dari fenomena sehari-hari sangat terasa nih.
Bandara ramai, stasiun ramai, kemudian juga jalan-jalan pedagang kaki lima.
Pemandu-pemandu wisata itu juga terlihat cukup ramai gitu ya.
Mudah-mudahan ini menjadi indikator yang baik juga untuk menunjukkan bahwa.
Dilihat mulai.
Di masyarakat. Tapi untuk persisnya barangkali kita tunggu deh pengumuman dari Badan Statistik, Mas Renhat.
Ya, apakah kemudian memang ini mempunyai dampak secara ekonomi yang baik juga ya?
Tapi kalau untuk Citra, Anda melihat ini cukup berhasil karena tone-nya cukup positif.
Mbak Desaf, ada tambahan dari Anda misalnya Mbak Desaf kalau kita bicara soal arus mudik dan juga arus balik.
Ada juga sebetulnya catatan dari sejumlah pakar yang menilai bahwa pada arus balik dan juga mudik tahun ini.
Pemerintah terlalu fokus di jalan tol saja.
Jadi dalam tanda kutip mengendorse infrastruktur-infrastruktur yang sudah dibangun.
Dan agak menyampingkan jalur jalur arteri yang menjadi sepi atau justru tidak terlalu mendapatkan perhatian dari stakeholders.
Bagaimana media kita melihat soal sorotan dari sejumlah pakar.
Dan juga catatan bagaimana pemerintah yang dianggap terlalu fokus untuk mengurus di jalan tol saja.
Saya kira memang kalau konsiderannya ya, kalau betul konsiderannya sebagaimana disampaikan Mas Irfan tadi,
Untuk sebuah demi gitu ya, kebijakan yang sifatnya demi gitu, pasti ada konsekuensinya ya.
Dan yang terjadi adalah konsekuensinya persis seperti yang kita saksikan ini.
Fokusnya sangat berat, sangat besar di.

Sehingga kemudian ada semacam pengesampingan ya terhadap infrastruktur dan bagaimana lalu lintas di jalur-jalur arteri berjalan.
Yang terjadi puncaknya barangkali 2-3 hari terakhir ini ya.
Posisi posisi yang berdekatan dengan Jakarta, berdekatan dengan daerah perbatasan di Pantura.
Terasa ada.
Kenaikan laju transportasi di jalur-jalur arteri yang sangat padat, sangat besar.
Sehingga kemudian melumpuhkan situasi lalu lintas tempat.
Dan ini menjadi harga yang harus dibayar ketika fokus memang diarahkan ke titik-titik infrastruktur tol tadi.
Itu pun masih ada beberapa catatan ya.
Kalau kita banyak sharing gitu, banyak cerita-cerita, dengar-dengar.
Dan kemudian tukar pengalaman dengan anggota keluarga yang habis mudik, yang mau mudik, teman, tetangga yang cerita gitu ya.
Bahkan upaya mati-matian tadi dilakukan dengan at all cost tadi, kalau istilahnya Mas Irfan itu.
Masih ada beberapa yang sebenarnya bisa jauh lebih maksimal.
Misalnya pembukaan jalur one way ya, ketika diambil kebijakan untuk kontraflow.
One way dari Jawa Tengah.
Menuju ke Jakarta atau Jawa Barat misalnya.
Beberapa hari lalu, kemarin dan hari sebelumnya, itu bahkan ditarik sampai jauh sekali ya.
Pintu tol Halim atau bahkan sampai Semanggi misalnya.
Informasi yang kita terima seperti itu.
Itu tetapi pada kenyataannya yang terjadi di jalur tol.
Itu kalau menurut kesaksian dan pengalaman beberapa orang yang pemudik yang kemudian balik ke arah Jakarta.
Dan sekitarnya, itu situasi jalur kanan dan kiri itu tidak berjalan seimbang.
Karena apa? Karena ketika dibuka jalur baru untuk satu arah, untuk one way.
Itu ternyata tidak dibuka pintu-pintu dari sebelah kiri yang sangat padat.
Nyaris berhenti gitu ya untuk masuk ke jalur one way itu.
Dan itu berlangsung selama berjam-jam.
Sehingga kemanfaatannya tidak berjalan dengan maksimal.
Padahal kan yang kita bayangkan kan adalah dua-dua sisi ini kemudian.
Diisi dengan jumlah kendaraan yang seimbang.
Sehingga bisa membantu lebih maksimal bagaimana mengurai kemacetan.
Nah, yang semacam ini mudah-mudahan nanti menjadi assessment dan menjadi bagian dari evaluasi.
Di samping isu arteri tadi itu.
Kalau persoalannya adalah menghidupkan perekonomian di daerah-daerah tujuan mudik.
Bagaimana dengan ekonomi di daerah-daerah yang arterinya lumpuh?
Kan mereka kemudian menjadi terganggu.
Nah, ini yang juga perlu masuk dalam poin evaluasi.
Oke, ya Mbak Desaf dan Mas Irfan barangkali ya.
At all cost ini dilakukan pemerintah karena juga melihat tingginya angka pemudik pada tahun ini.
Pada arus mudik dan juga arus balik kami juga mewawancari Menhub ya.
Dan pada arus balik, Pak Budi Karya mengakui bahwa ada 3 rekor yang terpecahkan dalam arus balik ini.
Karena angkanya sangat tinggi, rekor yang lewat jalan tol.
Rekor yang naik pesawat dan juga rekor yang melewati jalur laut Jawa ke Sumatera.
Bagaimana Mas Irfan melihat itu bahwa memang at all cost ini dilakukan karena juga ada animo yang sangat besar.
Jutaan orang lebih catatan dari Kemenhub yang melakukan mudik dan juga arus balik pada tahun ini.
Ya betul Mas Renhat. Jadi ini kan orang sudah 2 tahun tertahan tidak mudik.
Nah, tiba-tiba kemudian ada kesempatan untuk mudik.

Nggak usah kita pakai survei yang terlalu berat, kita tanya teman sekeliling kita saja.
Barangkali dari 10 orang yang kita tanya, 8 orang sampai 9 orang menyatakan akan mudik gitu ya.
Sehingga memang ini menjadi pertaruhan besar.
Dan saya melihat sih kali ini kalau dibanding dengan yang tahun-tahun sebelumnya ya.
Komunikasi antar departemen, antar lini itu sudah berjalan lebih bagus.
Ketimbang yang musim mudik yang puncak sebelum pandemi.
Karena saya sempat juga menyaksikan misalkan urusan transportasi ini tidak kemudian hanya membuat Kementerian Perhubungan dan Korlantas saja yang bersiap-siap.
Bahkan sampai Pertamina pun mereka sudah menyiapkan dari mulai pertengahan bulan Maret.
Untuk mengantisipasi supaya jangan sampai para pemudik ini kesulitan bahan bakar di tengah jalan.
Atau ketersediaan bahan bakar itu menjadi shortage.
Itu mereka sudah persiapkan.
Dan saya mendengar itu ada koordinasi-koordinasi yang dibicarakan antar departemen ini.
Nah, kemudian yang kedua memang jalan tol ini menjadi backbone-nya.
Menjadi pilihan utamanya orang untuk pulang kampung.
Sehingga pemerintah sangat fokus untuk memperhatikan kelangsungan lalu lintas di jalan tol ini.
Walaupun ya ini baru kejadian kemarin aja.
Ketika one way diberlakukan dari pintu tol Kalikangkung sampai ke Semanggi.
Itu yang namanya Kalimalang itu stucknya luar biasa.
Ada satu ulama lah, itu pulang dari Depok mau ke Jawa Timur.
Itu selama hampir 12 jam perjalanan itu baru sampai ke Brebes.
Karena memang dia arah yang sebaliknya.
Bukan arah yang one way, dia arah yang sebaliknya.
Sehingga harus lewat arteri.
Nah, barangkali mungkin ke depan ini bisa menjadi bahan evaluasi.
Supaya pada saat proses one way ini dijalankan, bagaimana jalur-jalur alternatif itu dihidupkan.
Agar kejadian-kejadian yang menjadi beban berat di jalur-jalur arteri ini.
Tidak kemudian membebani masyarakat yang lain juga.
Karena masyarakat yang lain kan punya hak yang sama untuk mendapatkan kelancaran dalam berlalu lintas.
Kemudian yang titik lain yang krusial itu adalah ketika
Awal mudik itu betapa Pelabuhan Merak kurang tersentuh secara lebih serius.
Akibatnya banyak menumpuk antrian di situ.
Barulah kemudian ditambahkan dengan Pelabuhan Panjang dan Pelabuhan Indah Kiat itu baru agak terselesaikan.
Nah, paling nggak dari kejadian ini kan kita bisa bercermin.
Di titik-titik mana yang mestinya memang pemerintah harus memperhatikan.
Dan tidak harus melulu hanya fokus memang di jalan tol.
Jalan tol itu adalah backbone-nya, iya, sehingga harus mendapatkan perhatian yang lebih.
Itu betul, tapi jalur-jalur alternatif ini juga harus dihidupkan.
Karena kalau kita bercermin ke musim mudik yang sebelumnya itu biasanya kan ada peta yang diedarkan untuk masyarakat.
Bahwa selain jalur utama ini juga ada jalur alternatif yang bisa digunakan.
Nah, barangkali ini yang juga perlu harus disosialisasikan sehingga masyarakat di jalur arteri yang menghadapi situasi berat karena lalu lintas padat.
Bisa berpikir, oh ini ada alternatif, belok ke kanan, belok ke kiri, dan seterusnya yang dijaga oleh aparat.
Mudah-mudahan ini jadi bahan evaluasi, Mas Renhat.
Kalau bahasa yang Mbak Desaf tadi adalah ada sebuah konsekuensi ya Mbak Desaf dari sebuah demi.
Kalau kita lihat hari ini rilisnya Pak Menhub sudah H plus Lebaran per hari ini.
Angkanya cukup besar ya, Mbak Desaf.
Apa yang kita lihat dari angka ini?
Apakah artinya pemerintah cukup berhasil dalam tanda kutip untuk bisa menunda kepulangan orang-orang supaya tidak bertumpuk pada pekan ini saja?
Atau bagaimana Mbak Desaf terakhir?
Saya kira ada beberapa kemungkinan jawaban ya.
Mungkin yang disampaikan Reinhard itu mungkin juga karena sejak awal memang menunda gitu, karena memang ada beberapa perbedaan kalender akademik ya.
Jakarta, Banten, Jawa Barat itu ada variasi ya.
Ada yang mula-mula tanggal 9, ada yang tanggal 12, ada yang tanggal lain gitu.
Jadi mungkin memang sejak awal menyesuaikan dengan kalender sekolah atau mungkin kebijakan cuti di masing-masing tempat kerja itu berbeda-beda.
Apa pun itu, kita merasa kita menyambut baik bahwa.
Yang kita takutkan ya, kekhawatiran kita yang paling utama adalah terjadi penumpukan yang kemudian menyebabkan situasi yang tidak terkendali.
Seperti yang pernah terjadi beberapa tahun lalu di Brebes exit itu ya, Brexit itu tidak terjadi.
Dan saya kira ini patut menjadi catatan yang positif ya.
Apakah ujungnya adalah image positif pemerintah atau tidak, itu hal lain.
Tapi pada kenyataannya kita memuji berbagai upaya yang dilakukan pemerintah, persiapan yang sangat besar.
Itu kemudian membuahkan hasil setidak-tidaknya tidak terjadi tragedi pada mudik kali ini.
Barangkali yang ingin kita dorong dari ruang-ruang redaksi kita adalah upaya untuk melakukan evaluasi ya.
Oke, sekarang kita sudah tahu pengalaman kita dari sekarang ini apa yang bisa kita lakukan.
Satu hal misalnya yang kemudian menjadi berbagai pembicaraan ya, gerundelan kalau mau disebut gitu ya, gerutuan gitu ya.
Katanya pakai.
Ganjil genap, mana nggak ada ganjil genap.
Katanya harus pakai syarat booster, mana boosternya nggak ditanyain.
Katanya kalau macet satu jam di tol akan digratiskan, mana?
Nah, pertanyaan-pertanyaan ini adalah gugatan yang legitimate ya, yang sah dari para pemudik.
Karena itu sangat penting bagi pengambil kebijakan untuk berhati-hati dan memikirkan dengan matang.
Kita memahami situasi di lapangan itu sangat dinamis dan memerlukan asesmen yang cepat, keputusan atau perubahan keputusan yang cepat.
Tapi pada saat yang sama kalau memutuskan sesuatu konsistenlah gitu.
Supaya tidak jadi bahan grundelan dan kemudian jadi bahan pembicaraan yang panjang setelah situasi mudik dan baliknya selesai.
Bahkan kemudian jangan sampai menutup image keberhasilan yang sudah berhasil dicapai oleh pemerintah sendiri.
Oke, jadi ada poin-poin yang kita sepakati dari diskusi editorial ini bahwa ada yang perlu kita apresiasi sebagai media.
Tapi di sisi lain juga kita punya banyak catatan dan juga bahan bahan evaluasi bagi pemerintah.
Atas arus mudik dan juga arus balik yang berlangsung masih sampai dengan hari ini.
Tapi kita juga melihat bahwa memang mudik dan juga arus balik ini punya nilai strategis.
Tidak hanya sekedar fenomena tradisi saja ya, Mas Irfan dan juga Mbak Desa.
Menarik kita sudahi diskusi soal arus balik ini.
Tentu kita berharap semuanya lancar karena puncaknya dikabarkan pada malam hari ini.
Kita bergeser ke isu yang lain adalah kalau masyarakat mudik, tokoh politik tidak mau kalah juga.
Ini tetap mencari panggung-panggung dan juga melakukan safari politik bahasanya begitu ya.
Bagaimana kita melihat safari politik tersebut dari sejumlah tokoh-tokoh nasional pada momen Idul Fitri ini?
Kita akan diskusikan nanti usai jeda, kami akan segera kembali.